Tidak ada perbedaan data yang disampaikan oleh Ketua Komite TPPU dalam RDPU Komisi 3 DPR tanggal 29 Maret 2025.
Dengan yang disampaikan oleh Menteri Keuangan dalam RDPU Komisi 11 DPR tanggal 27 Maret 2000.
Karena berasal dari sumber data yang sama, yaitu data agregat laporan hasil analisis atau LHA.
Dan laporan hasil pemeriksaan atau LHP PPATK tahun 2000.
Terlihat berbeda karena cara klasifikasinya dan penyajian datanya yang berbeda atau tidak sama.
Keseluruhan LHA LHP mencapai 300 surat, itu sama.
Dengan total nilai transaksi.
Agregat mencapai lebih dari 349 triliun. Itu sama antara Kementerian Keuangan dan Kemenko Polhukam.
Ketua Komite TPPU mencantumkan semua LHA, LHP yang melibatkan pegawai Kementerian Keuangan.
Baik itu berupa LHA maupun berupa LHP yang dikirimkan ke Kemenkeu maupun yang dikirimkan ke APH.
Sedangkan Kementerian Keuangan hanya mencantumkan LHA, LHP.
Yang diterima dan tidak mencantumkan LHA LHP yang dikirimkan ke APH yang terkait dengan Kementerian Keuangan.
Jadi datanya sama, menyangkut Kementerian Keuangan.
Cuma yang ke LHP, yang ke APH, Menteri Keuangan tidak mencantumkan itu saja.
Tapi sama seluruhnya.